Dalam acara deklarasi damai Pilkada DKI tersebut, ketiga pasangan mengucapkan empat janji yang disaksikan oleh pendukung dan juga masyarakat Jakarta.
Salah satunya yakni siap untuk tidak terpilih dan terpilih dalam pesta demokrasi kepala daerah 2017.
Kita mulai ya Bapak Ibu sekalian.
Deklarasi kampanye damai dan berintegritas.
Deklarasi kampanye damai dan berintegritas. Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta tahun 2017.
Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta tahun 2017.
Kami. Calon gubernur dan wakil gubernur.
Peserta pemilihan gubernur dan wakil gubernur.
DKI Jakarta tahun 2017.
DKI Jakarta tahun 2017.
Beserta tim kampanye.
Beserta tim kampanye.
Dan para pendukung.
Dan para pendukung.
Dengan semangat persatuan, kesatuan, dan persaudaraan.
Dengan semangat persatuan, kesatuan, dan persaudaraan.
Berjanji kepada masyarakat Provinsi DKI Jakarta.
Berjanji kepada masyarakat Provinsi DKI Jakarta.
Siap menciptakan pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Siap menciptakan pemilihan gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta.
Tahun 2017.
Tahun 2017. Yang demokratis, damai, dan berintegritas. Yang demokratis, damai, Dan
Kedua. Kedua. Mewujudkan kemajuan daerah. Mewujudkan kemajuan daerah. Dan menjaga keutuhan negara kesatuan Republik Indonesia.
Republik Indonesia. Berdasarkan Pancasila. Berdasarkan Pancasila. Dan Undang-Undang Dasar tahun 1945. Dan Undang-Undang.
1145. 3. 3. Tunduk dan patuh. Tunduk dan patuh. Terhadap peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Keempat, siap terpilih dan tidak terpilih.